Kepala Staf Kepresidenan Moeldoko memutuskan akan melaporkan dua peneliti Indonesia Corruption Watch ke kepolisian dengan tuduhan pencemaran nama baik.
Laporan itu berkaitan dengan tudingan ICW tentang keterlibatan Moeldoko dalam peredaran ivermectin dan kasus ekspor beras.
Langkah hukum akan diambil Kepala Kantor Staf Kepresidenan Muldoko setelah 3 kali surat somasi dilayangkan kepada ICW.
Muldoko menilai dari balasan yang dikirimkan, pihak ICW tidak mampu membuktikan tudingan ataupun mencabut pernyataan soal tuduhan pemburuan rente dalam peredaran ivermectin dan ekspor beras antara HKTI dengan PT Nurpei Nusantara Perkasa.
Muldoko akan melaporkan peneliti ICW Egi Primayogha dan Miftah dengan tuduhan melanggar pasal pencemaran nama baik.
Menurut Muldoko, tuduhan ICW merupakan pembunuhan karakter yang mengancam kepribadian, merusak reputasi.
Dan kepercayaan keluarga.
Saya sudah memberikan kemudahan.
Dengan sabar saya berikan kesempatan sampai 3 kali.
Dan tidak menunjukkan itikat baiknya untuk mengklarifikasi dengan baik.
Dengan dasar seperti itu.
Saya akan melanjutkan untuk melaporkan kepada kepolisian.